Kaki-kaki wis lali. Entek iki. Aku ngomong entek.
Aku ya golek.
Ijek sithik ya. Oh iya.
Cin. Apa? Ada sing micin. Ada reko lagi nggak? Ada. Mana? Rekoku mau. Nanti tak buatin.
Oh, ulate, Mas.
Gizi tok gi.
Lagi. Erupsi. Ya Allah.
Duh.